Antraks yang menyerang puluhan warga di Gunung Kidul menjadi catatan serius.
Pasalnya kasus antraks pernah menjangkiti warga Gunung Kidul menyusul kematian sejumlah hewan ternak.
Apakah artinya belum ada kemampuan untuk menyelesaikan wabah secara tuntas?
Bagaimana kemudian penanganan kasus antraks yang menyebar kini di Gunung Kidul?
Bergabung Bupati Gunung Kidul Sunaryanta.
Selamat sore, Pak Sunaryanta.
Selamat sore Pak Bupati.
Baik, bisa mendengar suara saya jelas, Pak, dengan Tiffany di studio?
Baik, Pak Bupati, sejauh ini bagaimana screening kemudian pemetaan yang dilakukan oleh pemerintah setempat sebagai upaya pencegah penyebaran agar tidak semakin meluas?
Baik, Pak Bupati, saya ulangi pertanyaannya.
Langkah screening kemudian juga pemetaan yang dilakukan oleh pemerintah setempat sebagai bentuk pencegahan penyebaran agar tidak kian meluas.
Sebetulnya sudah dilakukan ya sejak awal ya.
Karena yang terjadi di Gunung Kidul ini sejak mulai tahun 2019.
Nah, kemudian langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah tentang lokalisir, kemudian juga banyak hal.
Sebenarnya langsung di lapangan.
Kita ya, hal-hal yang seperti melakukan penelusuran kasus dari awal sampai dengan kematian kemarin.
Kemudian kita juga melaksanakan disinfektan, disinfeksi maksudnya penyiraman formalin dan juga antibiotik dan sebagainya.
Itu sudah kita lakukan semua.
Kemarin itu hanya memang kalau saya melihat di lapangan ini tadi masyarakat yang mengkonsumsi itu.
Sehingga terjadi satu peristiwa.
Sampai kemarin ada satu orang yang meninggal itu.
Dari hasil pemeriksaan memang kemarin ada sekitar 125 orang yang kita.
Bisa. OTP tadi sekitar 80.
Oke, baik Pak Bupati.
Artinya langkah langkah mitigasi seperti penyuluhan vaksinasi, kemudian upaya pencegahan dan lain sebagainya.
Sudah dijalankan dengan baik.
Sudah dijalankan dengan maksimal.
Namun kita tahu bahwa kasus antraks sebelumnya juga pernah terjadi di Gunung Kidul.
Artinya apa yang menjadi kesulitan?
Kendala penyelesaian wabah antraks di sana?
Sebenarnya itu tidak.
Jalannya kita itu ada di masyarakat.
Pemerintah sudah menyampaikannya.
Kalau mati jangan di pura kalau gunung itu namanya.
Pertama kita melakukan pengawasan sama-sama dengan para petugas di lapangan.
Satu kasus di bus, tapi setelah tinggal.
Kemudian di berantu tadi yang terkena itu.
Sebetulnya kalau kita dikubur ya.
Ini ada beberapa kasus.
Baik kambing maupun ada beberapa ternak yang langsung dikubur.
Ya selesai. Tapi karena.
Yang kemarin.
Sudah dikubur dan diangkat lagi.
sudah di pura
Kurang.
Artinya bagaimana kemudian pengawasan yang lebih ekstra?
Pengawasan yang lebih ketat.
Terkait dengan penyembelihan hewan.
Sosialisasi, literasi kesehatan.
Terkait dengan penyembelihan hewan.
Lebih tersentralisir dan juga terorganisir.
Sehingga ke depannya tidak ada kasus seperti ini lagi.
Sebenarnya pemerintah dalam hal ini.
Dari UPT kesehatan.
Sudah sosialisasi ya.
Hanya tadi yang saya katakan bahwa.
Di masyarakat terjadi seperti itu.
Sudah bisa kita sampaikan.
Dan di masyarakat juga.
Yang sama sudah.
Sudah kita lakukan.
Begitu saja.
Kasus-kasus yang terjadi kemarin.
Dan ini juga sudah disampaikan lagi.
Kepada seluruh masyarakat.
Tidak hanya di dalam satu tempat.
Luas sudah kita sampaikan.
Termasuk yang keluar ya.
Yang keluar juga sama.
Kalau kita nyatakan.
Pada saat sapi masuk dari luar.
Di Gunung Kidul ada beberapa.
Yang digunakan untuk.
Orang-orang di luar.
Sedangkan penurunan gunung itu sendiri.
Kita tidak tahu.
Luar itu sudah terjadi duluan.
Baru yang terakhir.
Agar tidak penyebarannya.
Tidak semakin meluas.
Apakah dalam waktu dekat ini.
Tidak kian meluas.
Pemerintah Kabupaten Gunung Kidul.
Dalam waktu dekat ini.
ini akan mengambil langkah
Terkait dengan pembatasan mobilisasi masyarakat.
Dan juga hewan ternak.
Salah satunya dengan penutupan pasar hewan?
Yang di pasar-pasar hewan itu.
Hewan yang dari luar.
Oke, termasuk apakah juga akan menetapkan status KLB dengan adanya puluhan orang yang terjangkit antraks menyusul dengan adanya satu kasus yang meninggal dunia?
Kita akan KLB ini beberapa hari ke depan.
Kalau memang nanti ini cukup, sudah tidak ada lagi ya, sementara belum.
Kalau terjadi lagi, makanya kita monitor terus, nanti akan.
Kebijakan.
Untuk sementara belum, untuk sementara. Tapi sebenarnya secara administrasi sudah memenuhi persyaratan.
Oke, masih dalam batas terkendali artinya sejauh ini dan masih akan terus dipantau ya.
Termasuk kita terus di lapangan kepada masyarakat tadi yang beberapa sapi mati dan sebagainya.
Intinya hanya di situ, Mbak. Kalau itu bisa dilakukan dan masyarakat memahami, saya yakin tidak akan.
Seperti ini yang.
Meluas ke tempat daerah yang lain.
Baik, baik. Terima kasih Pak Sunaryanta.
Bupati Gunung Kidul sudah bergabung dengan CNN pada sore hari ini.
Terima kasih, Mbak, terima kasih.